Kepala Inspektorat Kabupaten Brebes, Jawa Tengah dinyatakan positif COVID-19.
Ya, sebanyak 52 karyawan inspektorat langsung menjalani pemeriksaan rapid test.
Sri Teguh Pambudi, Kepala Inspektorat Brebes, dinyatakan positif setelah uji swab keluar pada Selasa pagi.
Usai dinyatakan positif, pasien langsung dibawa ke RSUD Brebes.
Selain Sri Teguh Pambudi, karyawan dari Dinas Pemberdayaan Masyarakat dan Desa juga dinyatakan positif.
Pasien atas nama Dian kini dirawat di salah satu rumah sakit swasta di Brebes.
Kepala Dinas Kesehatan Brebes, Dr. Sartono, saat dikonfirmasi membenarkan terkait hal ini.
Dinas juga langsung menelusuri kontak pasien, termasuk kegiatan kedinasan pasien semasa belum masuk rumah sakit.
Sementara mengantisipasi terjadinya penularan, dilakukan penyemprotan disinfektan oleh petugas dari PMI Brebes.
Selain kantor, penyemprotan juga dilakukan di rumah pasien.
Ini dari tadi itu yang di kantor inspektorat, kemudian ini di kantor Dinpermades.
Seorang ibu lagi dirawat di Rumah Sakit Bakti Asih.
Hasil swabnya positif.
Sehingga ini saya sedang melakukan sosialisasi, tracing gitu.
Karena tracing ini kan biar ada kesamaan persepsi.
Kadang-kadang orang karena belum tahu, sehingga saya beritahu dulu langkahnya harus bagaimana.